Ini kan Haikal Dodot keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Jadi saya sama Pak Srikiti itu mau cari pakai mobil.
Ih, boleh banget sekalian kita piknik, makan-makan apa segala macam.
Kita ngobrol-ngobrol, lihat matahari terbenam apa segala macam.
Ustadz Musa, ini Ustadz Musa mau piknik atau mau cari Haikal sama Dodot dan Lukman?
Ih, makannya banyak banget.
Jangan-jangan kamu makan Doraemon kamu ya?
Hah, makan Doraemon.
Emang kita kenal ya?
Hah? Hah? Hah? Hah?
Kenal lah Sobri.
Walaupun aku Lola, ya aku tetap ingat kamu.
Pasti kamu menyamar kan?
Biar kamu gak kena tembak aku kan?
Kayaknya ada yang aneh nih dari kamu nih.
Nih gue kasih tahu ya.
Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, makan itu harus duduk, gak boleh berdiri.
Gimana sih itu namanya sungguh menyebalkan.
Duduk, duduk, duduk.
Nanti celanaku sobek.
Waduh, Pak Ustadz, ini tidak bisa dibiarkan ini.
Masa anak-anak santri pada baru?
Tapi aku nggak dikenalin sih.
Itu mana namanya sungguh menyebalkan.
Dot, kita mesti cari Lukman di mana lagi dong?
Tahu.
Itu kayaknya si Lukman deh, Dot.
Iya, Kak.
Ayo kita kejar.

Bu, Bu.
aduh mabuk mabuk mabuk
Udah, kalau lari.
Lihat dong.
Mabuk, mabuk.
Lukman, Lukman, Lukman, Lukman.
Lukman.
Maaf, kita lagi buru-buru ngejar teman kita.
mabuk mabuk mabuk
mabuk gak sengaja buk
Lukman.
Gimana kalau kita lewat jalan pintasnya, Dot?
Ini bagus tuh kan.
Ke mana larinya tuh anak?
Cepet bener hilangnya, Pak.
Kemungkinan sih mereka masih di sekitar sini, Pak.
Suara apaan itu, Pak?
Kemungkinan mereka ada di sana, Pak.
Jangan di sini, kita di tempat lain.
Di sini nggak aman.
Aduh, ada-ada aja sih.
Sobri jadi gendut kayak gitu.
Juga gak kenal sama aku.
Kok pesantren Kunanta?
Bangunannya kayak begini ya?
Dari bambu sama kayu.
Juga kok ada batu kayak begini ya?
Aduh, ya udah deh.
Yang penting aku istirahat aja dulu deh.
Ngapain kamu masuk ke area
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Eh, santriwati baru.
Santai aja di pantai, slow.
Nih, aku kasih tahu dulu.
Aku tuh Lukman, bukan mau ngintip.
Aku tuh mau.
Aduh, aduh, aduh.
Eh, kalian berdua.
kalian tau gak aku mau ngapain
Aku mau ngapain?
Kok malah balik nanya kita sih?
Alasannya nggak mau.
Ayo teman-teman, ini ada orang nih.

Aku tuh Lukman.
Apaan sih? Nggak jelas.
Aku bukan maling, aku Lukman.
Kalian semua sungguh terlalu.
Woi, mau ke mana? Kejar, kejar, kejar.
Ustadz Musa sama Pasri Kiti ini pada mau ke mana?
Ini kita mau cari Haikal sama Dodot.
Mereka keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Loh, emang mereka berdua ke mana?
Terus keluar tanpa izin, saya dikadalin.
Sepertinya mereka mau ikutan cari Lukman.
Cuma caranya salah.
Ya Allah. Ya udah kalau gitu saya ikut ya Ustaz.
Jangan, ntar mobilnya sempit.
Untuk mencari mereka.
otomatis kan produk pesantren nggak ada yang jaga
Nah, Ustadz jaga di depan pakai baju srikiti.
Kok jadi pakai baju srikiti sih?
Baju saya ke mana?
Jangan, jangan pakai baju srikiti, pakai baju gini aja.
Nanti kalau ada yang masuk disambut sama Ustadz Ridwan. Fahim tuh?
Apa? Jadi Haikal sama Dudut keluar dari gerbang Kunanta.
Kalau gitu kita harus cari Lukman.
Amin. Kita ngeliatin apaan sih?
Waalaikumsalam Ustazah.
Ini kan Haikal Dodot keluar dari pondok pesantren tanpa izin.
Jadi saya sama Pak Srikiti itu mau cari pakai mobil.
Kalau misalkan Ustazah Nuyuy mau ikut, ih boleh banget sekalian kita piknik, makan-makan apa segala macam.
Kita ngobrol-ngobrol lihat matahari terbenam apa segala macam.
Ustadz Musa, ini Ustadz Musa mau piknik atau mau cari Haikal sama Dodot dan Lukman?
Enggak, saya mau cari Lukman aja sama Haikal sama.
Yaudah deh kalau gitu saya ke mobil dulu ya, saya mau langsung berangkat.
Baik ya, assalamualaikum.
Iya, ini saya udah tergesa-gesa begini.
Ustadz, tunggu dulu dah.
Sebelum jalan ada baiknya Ustadz baca doa dulu.
Supaya di jalan nggak ada kendala apa-apa.
Untung pas dikit ngingetin.
Saya hampir lupa karena terburu buru.
Ya Allah, dengan menyebut nama Allah, kami bertawakal kepadanya.
Tiada daya dan upaya melainkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala.
Amin ya Allah ya rabbal.
Bismillah, Pasrikiti, kita jalan.
Aduh, capek banget Lukman, capek banget.
Aduh, aku udah gak kuat lari nih.
Mana tuh orangnya tuh?
Jangan-jangan dia masuk ke ruang guru lagi.
Ya udah, ayo kita berpencar aja.
Pasti kalau Lukman ngumpet di sini.
Aman, gak ada yang tahu.
Positi mau ke mana?
Kok membawa tas besar begitu?
Positi mau.
Jangan tinggalin kita dong, Po.
Aduh, aduh, aduh.
Gede begini, bukannya mau apa-apa.
Positi bawa sesuatu buat kalian.
apa itu mpok
mpok siti bawa tas beser gitu
mpok siti bawa tas beser gitu